Pemerintah berencana menerapkan sistem baru pembayaran tol tanpa sentuh atau multi-lane free flow.
Sebagai pengganti tempel kartu uang elektronik yang telah digunakan sejak 2017.
Hal itu dilakukan untuk mengurangi kemacetan yang kerap terjadi di pintu masuk dan keluar tol.
Nantinya pengendara yang akan masuk ke jalan tol tidak perlu lagi berhenti melakukan tapping kartu untuk melakukan pembayaran.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Kepala Badan Pengatur Jalan Tol Kementerian PUPR Danang Parikesit.
Mengatakan cara membayar tol ini merupakan inovasi yang dilakukan untuk meningkatkan keamanan.
Menurutnya PUPR juga akan meningkatkan pemanfaatan aplikasi digital untuk efektivitas dan pengalaman pengguna yang lebih baik.
Sistem pembayaran multi-lane free flow merupakan hasil kerjasama bilateral Indonesia dan Hungaria.
Nantinya sistem yang diadaptasi akan disesuaikan dengan kondisi dan kebiasaan berkendara Indonesia.
Secara teknis, MLFF menggunakan teknologi berbasis satelit yang akan terkoneksi dengan sebuah aplikasi di ponsel pintar.
Alasan pemilihan ponsel pintar dibanding onboard unit adalah agar konsumen tidak perlu lagi membeli alat tambahan.
Menurut data Litbang CNN Indonesia, sudah ada 16 negara yang menerapkan teknologi MLFF ini.
Di antaranya Slovakia, Jerman,
Australia hingga Malaysia dan Singapura.
Malaysia awalnya menggunakan sistem smart tag yang berbasis pada inframerah.
Namun Kementerian Malaysia kini menerapkan Radio Frequency Identification atau RFID dalam sistem pembayaran tol mulai 15 Januari 2019.
Sementara Singapura telah menerapkan RFID dalam sistem pembayaran tol sejak 1998 dan akan diimplementasikan total pada 2000.
Sementara pemerintah Indonesia akan memberlakukan sistem pembayaran tanpa sentuh atau multi-lane free flow secara bertahap hingga akhir tahun 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.